Saudara, polisi masih memeriksa kasus tabrakan mobil sport mewah dengan minibus yang terjadi di ruas tol Pasuruan, Sidoarjo.
Penyidik kepolisian dari Polresta Sidoarjo telah melakukan olah TKP untuk kedua kalinya dengan menyertakan teknologi informasi untuk mengetahui secara pasti penyebab kecelakaan.
Dan belum ada tersangka, saudara, terkait dengan insiden tabrakan yang terjadi pada Minggu siang lalu.
Dalam kecelakaan ini, sebuah mobil mewah yang dikemudikan warga Surabaya yang masih berusia 18 tahun menabrak satu unit minibus hingga ringsek pada bagian belakang.